Siapa yang tak kenal dengan kue mochi?
Ya, kue beras khas dari negeri Sakura ini sudah sejak lama menjadi favorit masyarakat Indonesia.
Dengan berbagai macam variannya.
Di negara asalnya Jepang, mochi biasa dihidangkan saat acara spesial seperti pernikahan dan tahun baru.
Serta sering juga dinikmati sebagai makanan penutup.
Mochi pada umumnya berbahan dasar beras ketan yang ditambahkan dengan beberapa campuran.
Seperti tepung jagung, air, dan gula.
Serta adonan kacang merah sebagai isiannya.
Di sebuah kedai di kawasan Jalan Taman Cibeunying Utara, Kota Bandung,
Kita bisa menikmati kue mochi dengan konsep do it yourself.
Atau mengolah sendiri bentuk mochi dan isiannya sesuai selera.
Ya sejauh ini belum ada mungkin di Indonesia tuh ya yang mochinya kayak kita ini.
Nah, kita tuh ngasih pengalaman yang berbeda ke konsumen dengan cara bikin mochi sendiri sesuai kemauan mereka.
Adonan mochi yang telah matang terlebih dahulu diberi taburan tepung dan dibentuk pipih.
Isian yang disediakan berupa selai coklat serta irisan buah stroberi segar.
Do it yourself mochinya sudah datang.
Cara bikinnya tadi saya udah lihat di Instagram.
Kita ambil satu dulu.
Terus diolesin sama coklatnya.
Dikit aja dulu.
Gak susah ya.
Hidangan ini menjadi favorit para pengunjung, terutama dari kalangan remaja.
Karena rasanya yang lezat serta pengalaman membuat.
Cheese sendiri. Kalau ini kan.
Kita bisa nambahin coklatnya sendiri, stroberinya sendiri.
Itu sih yang bikin menarik.
Betul, aku juga setuju sih.
Untuk yang bikin beda dan menariknya lebih ke cara kita membuatnya.
Terus juga di sini juga coklatnya bisa ngatur sendiri biar nggak kemanisan juga.
Karena stroberinya pas manisnya.

dengan harga mulai dari dua puluh delapan rupiah kita sudah bisa menikmati sajian dessert

Yang dapat dimakan pada siang maupun malam hari ini.

Nah, kalau tadi Angga sudah praktek membuat kue mochi.
Kini giliran saya yang akan ajak Anda menikmati minuman rempah modern.
Di salah satu toko bakery di Jalan Cihapit ini,
Ada minuman kekinian yang dipadukan dengan rempah-rempah khas Indonesia.
Istimewanya, bahan rempahnya diolah homemade loh oleh pemiliknya.
Ada teh kecombrang stroberi yang menggunakan sirup hasil fermentasi kecombrang dan stroberi.
Kemudian ada golden latte.
Minuman latte ini merupakan campuran jahe, kunyit, kayu manis, dan susu.
Selanjutnya ada sanger kocok menggunakan susu kental manis yang dibuat dengan rempah.
Serta kopi susu kapulaga.
Kopi susu ini menggunakan susu kental manis homemade yang dimasak dengan kapulaga dan rempah lain.
kopi susu ini menggunakan susu kental manis homemade yang dimasak dengan kapulaga dan rempah lain

Terus kebetulan ini ada rempahnya, ada wangi kayu manisnya, ada jahenya.
Jadi kayaknya pas aja.
Jadi fusionnya tuh benar-benar kerasa gitu.
Bukan minuman yang terlalu modern, tapi juga nggak yang terlalu tradisional gitu.
Jadi penasaran? Saatnya saya mencoba.
Ada kopi, ada teh, dan ada ini nih, latte. Tapi
Ternyata di dalam minuman-minuman ini terdapat rempah-rempah khas Indonesia.
Wah, beneran nih, rasa rempahnya kerasa banget.
Menurut pemilik toko, aneka minuman rempah ini berawal dari permintaan para pengunjung yang menginginkan minuman yang menghangatkan.
Apalagi banyak pembeli yang datang di pagi hari.
Mungkin anak-anak kecil juga jadi tereksplor dan teredukasi lagi kalau rempah-rempah itu sebenarnya rasanya gini.
Mungkin sekarang udah lumayan terkikis ya karena secara perkembangan budaya.
Minuman tren dari budaya luar tuh kayaknya lebih masuk di mulut dan di preferensi orang-orang.
Rempah-rempah yang digunakan di sini sebagian bahannya berasal dari wilayah Jawa Barat.
Salah satunya kapulaga yang diambil dari daerah Pangandaran.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.